Seperti inilah aktivitas sejumlah anak-anak di Gang Swadaya Kebon Kosong Kemayoran, Jakarta Pusat pada Senin pagi.
Mereka berupaya mengais sisa-sisa barang yang masih bisa diselamatkan pasca musibah kebakaran yang melanda permukiman mereka pada Minggu malam.
Besarnya kobaran api menyebabkan tidak ada satupun barang yang bisa diselamatkan, termasuk perlengkapan sekolah.
Mereka yang sedianya dijadwalkan mulai menjalani pembelajaran tatap muka hari pertama pada hari ini harus batal akibat seragam, buku, perlengkapan sekolah lainnya hangus dilalap si jago merah.
mereka yang sedianya dijeluhkan mulai menjalani pembelajaran tetap muka hari ini harus batal akibat seragam buku perlengkapan sekolah lainnya hangus dilalap si jago merah
Anak di kawasan ini gagal mengikuti pembelajaran tatap muka pada hari pertama.
mungkin yang lain juga iya kalau minta
Kepala Suku Dinas Sosial Jakarta Pusat Ngapuli Parangin Angin mengatakan sebanyak 250 jiwa yang menjadi korban kebakaran diungsikan sementara di gedung SDN 9 Kebon Kosong Kemayoran.
Selain memberikan bantuan berupa makanan siap saji, pihaknya saat ini juga tengah melakukan pendataan terkait jumlah siswa yang terdampak kebakaran.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.